Keluar kota seperti halnya Tiffany Retama tadi.
Anda harus mengunjungi festival dan juga bazar Asian Games.
Yang ada di Gelora Bung Karno.
Anda dapat mencicipi aneka makanan, hiburan musik.
Dan jangan lupa membeli merchandise asli Asian Games.
Festival tentu identik dengan bazar makanan serta panggung hiburan.
Seperti di salah satu zona yang diberi nama Zona Binbin, Zona Atung, dan Kakak.
Zona ini diisi oleh berbagai booth yang menjual makanan dan juga minuman. Saking larisnya, beberapa food truck banyak yang sudah habis meski baru pukul 5 sore.
Salah satu penonton dari New Zealand, David, sebenarnya ingin mencoba martabak namun kehabisan. Out of all the food truck, there's like a lots of food truck here. Why did you choose
One? Do you like want to try Indonesian dish? Or? Well, I did.
Line up for the martabak, but they ran out. They already run out. So yeah, this is one of the main ones.
Terus katanya tiketnya on the spot udah pada habis.
Ya udah kita ke sini aja kan ada festivalnya, ada tempat makannya, ada hiburannya gitu.
Jadi ya se-weekend mending ke Asian Games saja, ke festivalnya gitu.
Sayangnya, banyaknya makanan tidak seimbang dengan jumlah bangku yang tersedia.
Bagi pengunjung untuk menikmati makanan mereka.
Begitu juga dengan tempat sampah.
Agar tetap semangat mendukung para atlet-atlet jagoannya.
Jangan lupa untuk makan.
Salah satunya adalah bisa datang sini di area ini, Anda bisa jajan.
Anda bisa membeli banyak makanan karena memang tersedia banyak sekali di sini.
Tapi jangan lupa buang sampah pada tempatnya.
Syara Mediana, Jakarta.